Badan Keamanan Laut Bakamla melaporkan adanya ratusan kapal asing yang tidak terpantau radar masuk ke kawasan perairan Laut Natuna Utara.
Sementara nelayan di Natuna melaporkan sejumlah kapal perang asing beroperasi di dekat lokasi mereka melaut.
Dan keberadaan kapal-kapal asing ini kemudian membuat nelayan resah.
Dan apa jawaban pihak terkait soal ini?
Mampukah kemudian kekuatan patroli keamanan yang ada menghadang keberadaan kapal asing yang masuk dengan leluasa?
Kita dalami topik ini terhubung lewat sambungan Zoom dari luar studio Kolonel Wisnu Pramandita, Kabag Humas dan Protokol Bakamla.
Selamat sore Pak Wisnu.
Selamat sore, Mas.
Terima kasih Pak Wisnu sudah bergabung dengan kita.
Kita ingin konfirmasi beberapa hal, Pak.
Yang pertama kita ingin mendapat kejelasan dulu.
Konfirmatif sifatnya, benarkah kemudian banyak kapal asing, bahkan klaimnya kemarin dari warga ini ribuan begitu ya.
Ke kawasan perairan Natuna, termasuk kawasan perairan Natuna Utara.
Ada kapal perang di sana, ada Coast Guard juga di situ.
Bagaimana menjawab klaim ini, Pak?
Apa yang sebenarnya terpantau di lapangan?
Baik, terima kasih Mas Ferdi.
Perlu saya sampaikan bahwa Laut Natuna Utara itu merupakan pintu masuk dan pintu keluar.
Berhubungan dengan Selat Sunda dan juga itu masuk keluar.
Untuk menuju ke Selat Malaka.
Tahu bahwa posisi kita kan berada di daerah antara.
Demikian Mas Ferry.
Ini bukan peristiwa yang terjadi sekali ya.
Berkali-kali kemudian kawasan perairan kita di Natuna ini dimasuki oleh kapal-kapal asing.
Ada China, Tiongkok maksud saya, dan juga Vietnam begitu.
Ada kemudian tidak terpantau oleh radar begitu.
Ini kendalanya kenapa?
Sehingga kemudian beberapa tidak terpantau.
Ada yang juga terpantau.
Apa yang menjadi masalah begitu?
Untuk patroli mungkin pengamanan?
Jadi perlu saya jelaskan bahwa deteksi kita.
Yang akan menggunakan radar untuk kapal-kapal patroli.
Kan menggunakan gelombang magnetik.
Di mana jarak jauh dan jarak terjauhnya adalah.
Lengkung bumi dan ketinggian kapal atau ketinggian.
Nah, secara umum rata-rata sih memang.
Untuk radar itu sekitar 20.
Itu juga tergantung kontak yang di.
Kemungkinan apabila tidak terdeteksi oleh radar, maka.
Kontak-kontak berada di luar dari.
Di bawah cakrawala atau berada di luar dari.
Pada horizon range-nya.
Nautical mile, maka kontak-kontak tersebut kita di.
Itu kita membutuhkan alat tertentu.
Digunakan satu kita untuk kemudian melihat secara visual.
Kontak yang berada di luar jangkauan.
Begitu ya Pak Wisnu.
Ada soal keterbatasan armada.
Dan juga persoalan.
Terbatasnya bahan bakar.
Ini juga terjadi ya begitu ya.
Sehingga konsentrasi patroli pengamanan ini.
Jadi skalanya tidak terlalu luas begitu.
Menjawab ini bagaimana?
Merupakan satu permasalahan yang dihadapi bersama.
Baik semua aparat hukum di.
Kita pasti dihadapi oleh.
Sarana dan prasarana.
Yang harus kita cover.
Oleh sebab itu maka.
Dengan keputusan itu kita tetap harus melaksanakan tugas.
Nah, cara yang kita lakukan adalah kita menetapkan prioritas.
Mana yang menjadi prioritas, maka di situlah.
Kita menempatkan armada.
Kita fokus pada operasi.
Gelar operasi di.
Aparat penegak hukum.
Berapa banyak sih Pak kekuatan yang dimiliki Pak?
Kalau Bakamla.
Hanya memiliki 10 kapal.
Dan ini kami.
Dua kapal di.
Apa namanya, di Lakota Utara.
Kekurangannya ini bagaimana?
Ya, itu yang tadi saya sampaikan bahwa di dalam kekurangan yang kita hadapi ini kita kemudian harus menetapkan prioritas lagi.
Saat ini karena utara yang menjadi prioritas, maka kita tempat dua kapal.
Sementara lainnya harus kita posisikan pada wilayah lain.
Melaka, Selat Sunda, juga ada dua, tiga.
Tetap.
Oke, artinya perairan Natuna Utara ini juga menjadi prioritas utama begitu ya.
Karena lalu lintas yang banyak disusupi oleh kapal kapal asing ini berada di sana.
Kita ingin memastikan Pak Wisnu, ini kemudian tidak menjadi ancaman khususnya bagi masyarakat nelayan yang senantiasa berada di perairan tersebut untuk melaut begitu ya.
Untuk sebagai mata.
Pencarian utama mereka di sana karena sudah ada juga testimoni dari nelayan keberadaan kapal-kapal asing ini cukup mengganggu dan membuat resah.
Bahkan mereka ketakutan.
Ini bagaimana memastikan keresahan masyarakat ini tidak terjadi, ketakutan ini tidak berkepanjangan.
Apa langkah antisipasi Pak Wisnu?
Kita menyadari bahwa memang kehadiran kapal kapal pemerintah dari negara.
Negara sedang berkonflik di Laut Cina Selatan mungkin ada atau hadir di.
Tapi saya boleh memastikan bahwa mereka tidak akan melakukan gangguan terhadap nelayan.
Memang keberadaan mereka di sana bukan tujuannya untuk mengganggu tersebut.
Sehingga kami boleh pastikan bahwa tetap akan aman melaksanakan kegiatan tersebut.
Dan untuk meyakinkan itu maka.
Dan Bakamla.
Untuk menjaga keamanan nelayan di dalam melakukan eksploitasi sumber daya alam perikanannya.
Baik Pak Wisnu.
Kita ingin kepastian itu disampaikan.
Keamanan itu ada buat masyarakat di sana.
Karena melihat kapal mondar mandir dengan tonase sebesar itu.
Dengan ukuran yang cukup besar.
Ini juga tentu sedikit banyaknya membuat ketakutan tersendiri bagi masyarakat.
Melaut di kawasan tersebut.
Kalau memang kejaminan keamanan ini sudah ada dari Bakamla pun.
Tentu masyarakat bisa lebih tenang begitu ya.
Untuk beraktivitas sehari-hari.
Baik, Pak Wisnu, terima kasih untuk konfirmasinya.
Sore ini. Selamat sore, Pak.